Tunggal putra Indonesia Anthony Sinisuka Ginting berhasil lolos ke perempat final turnamen bulu tangkis Korea Terbuka 2018.
Anthony sukses melewati hadangan tunggal putra Taiwan Wang Tzu-wei di babak kedua.
Anthony yang menempati unggulan ketujuh mendapat perlawanan cukup ketat dari Wang Tzu-wei.
Dalam pertandingan yang berlangsung selama 48 menit, Anthony menang dua game langsung 21-18 dan 21.
Tunggal putra yang kini masuk peringkat 10 besar BWF itu pun melaju ke perempat final dan akan bertemu dengan tunggal putra Taiwan lainnya, Chou Tien Chen.
Selain Anthony, dua tunggal putra Indonesia lainnya, Jonatan Christie dan juga Tommy Sugiarto, juga berhasil menembus babak delapan besar Korea Terbuka.

tunggal putra indonesia yang menempati keunggulan ke tujuh mendapat perlawanan cukup ketat dari wang zuwei di babak ketua